Proses pemindahan material longsor di wilayah Riung Gunung kembali dilanjutkan.
Jalur menuju Puncak Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi pun ditutup oleh petugas Satlantas Polres Bogor.
Arus kendaraan terpaksa dialihkan ke simpang Tol Ciawi melalui Sukabumi.
Sedangkan pengendara setempat diizinkan melintas hingga batas Pasar Cisarua.
Sejumlah pengendara dari arah Jakarta kecewa saat mendapati ruas tol Ciawi Bogor, Jawa Barat ditutup petugas kepolisian pada Selasa pagi.
Mereka mengaku tidak mengetahui adanya penutupan jalur menuju puncak pada Selasa ini.
Petugas kepolisian Resor Bogor terpaksa menutup jalur ke puncak karena berlanjutnya pemindahan material longsor di kawasan Riung Gunung.
Lalu lintas dari arah Jakarta dialihkan ke jalur Ciawi dan Sukabumi serta arah Cileungsi Jonggol.
Adapun arus sebaliknya dialihkan melalui Jalan Tol Cipularang, Bandung.
Meski demikian, petugas mengizinkan pengendara setempat untuk melintas dengan batas lintasan di kawasan Pasar Cisarua.
Dan Taman Safari.
Hingga kini petugas SAR gabungan masih melakukan pencarian tiga korban yang tertimbun.
Dan memindahkan material longsor di wilayah Riung Gunung Puncak.
Informasi sementara itu 8, 5 di Cijeruk, 3 di atas.
Informasi. Nah, yang di Cijeruk baru ketemu satu.
Kita juga udah kerahkan anjing K9 dari Cikeas di Cijeruk itu menemukan itu.
Puncak untuk sementara dari Jagorawi kita tutup, hanya lewat Ciawi.
Nanti dari situ ke atas, di atas ada sekat pertama itu di simpang Taman Safari.
Kita putarkan balik kalau memang ada warga yang tinggal antara Gunung Mas dengan Taman Safari.
Masih kita perkenankan masuk.
Tapi di Gunung Mas kita tutup total untuk roda 4.
Hanya roda dua yang bisa masuk.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Diayu Jihan.
Akan melaporkan perkembangan terbaru dari lokasi longsor di kawasan Puncak.
Jihan, selamat siang.
Sejauh ini bagaimana upaya evakuasi terhadap korban?
Apakah sudah berhasil ditemukan sejumlah korban yang sampai saat ini mungkin masih dinyatakan hilang?
Ya, selamat siang Alfian.
Memang saat ini proses evakuasi masih berjalan.
Dimulai tadi sejak pukul 10 pagi.
Dan mungkin seperti Anda saksikan di belakang saya.
Sudah banyak alat berat dan juga mobil-mobil pemadam.
Kebakaran begitu.
Yang turut serta untuk membantu.
Mensukseskan begitu pencarian dari indikasi-indikasi korban.
Yang hingga saat ini masih belum ditemukan.
Dan jika Anda dapat melihat di samping kiri saya,
Di bagian bawah begitu.
Pencarian juga masih berlangsung.
Ini merupakan seberang dari bibir tebing yang mengalami longsor.
Dan pada akhirnya tebing di seberangnya pun harus mengalami dampak yang sama.

untuk menemukan karyawan yang menderita sisa ini
Sendiri sudah dapat memberikan dua petunjuk, yakni ada di dekat pohon dan satu lagi ada di sekitar.
Beberapa meter di bawah lokasi bibir tebing itu sendiri. Dan namun hingga saat ini memang masih
Belum dipastikan apakah dua lokasi yang diduga dicurigai bahwa akan ditemukan korban.
Hingga saat ini yang dilakukan adalah menurunkan alat-alat eskavasi untuk terus mengeruk lumpur-lumpur.
Yang juga menyapu batang-batang pohon yang memang turut runtuh akibat adanya tanah longsor yang ada di
Lingkungan Riung Gunung ini. Alfian. Ya, Jihan, jika saya lihat memang kondisi di sana saat ini memang
Sedang diguyur hujan yang cukup lebat begitu. Lalu apa yang dilakukan oleh tim SAR sendiri untuk
Selain dengan mengerahkan anjing pelacak tentunya, apakah ada upaya lain agar mungkin longsor tidak
Kembali terjadi, upaya-upaya apa yang dilakukan agar longsor tidak terjadi lagi sehingga justru
Akan semakin menghambat pencarian korban di sana.
Ya Alfian, memang mengingat cuaca buruk yang masih menerpa di wilayah Riung Gunung di Cisarua.
Bogor, Jawa Barat ini sendiri memang ada beberapa hal yang dilakukan oleh tim gabungan evakuasi.
Yang terdiri dari
TNI, Polri, BPBD, Basarnas, PMI, Doksar, kemudian dan masih banyak tim relawan lainnya begitu. Jika
Anda melihat di samping kanan saya sudah ada dua buah terpal yang dipasang oleh.
Saat ini terhitung sangat tidak labil begitu.
Karena memang curah hujan yang ada di sini saat ini sedang sangat tinggi.
Bahkan dari pantauan kami, sejak semalam hingga saat ini hujan deras terus mengguyur.
Seperti Anda dapat saksikan sekarang, memang hujan deras kembali mengguyur.
Dan tentunya mungkin bisa menjadi salah satu hambatan bagi tim gabungan evakuasi.
Namun target mereka memang hari ini untuk memaksimalkan pencarian.
Apakah memang nanti ada indikasi indikasi korban yang sebelumnya ada nanti akan bisa terjawab.
Baik, terima kasih Dian Jihan atas informasi Anda yang pasti tetap jaga keselamatan Anda.
Dan nanti kami akan kembali bergabung bersama Anda untuk mendapatkan perkembangan terbaru.
Seputar proses pencarian korban yang diduga masih tertimbun di reruntuhan longsor ini.
Dan CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali dengan sejumlah informasi lainnya.
Tetaplah bersama kami.